Kenapa dicabut?
Kenapa dicabut?
Udah biarin.
Iya.
Oh, berarti udah dari kelurahan ya, Pak ya? Belanjaan. Banyak.
Seorang warga Percetakan Negara Jakarta Pusat memprotes petugas PPSU dan Satpol PP Kecamatan Johar Baru, Jakarta Pusat.
Sebab petugas membongkar tiang kabel internet yang berada di depan rumahnya Selasa siang.
Protes baru berakhir setelah petugas menjelaskan keberadaan tiang tersebut ilegal alias tidak berizin.
Lantaran didirikan tanpa izin, tiang kabel internet ini juga mengganggu instalasi.
Dalam penertiban ini, petugas membongkar sedikitnya 28 tiang secara bertahap.
Puluhan tempat usaha yang dibangun di trotoar Jalan Dr. Sumarno, Cakung, Jakarta Timur dibongkar petugas Satpol PP Rabu pagi.
Petugas mengerahkan alat berat untuk membongkar 31 bangunan liar.
Sebagian pemilik tempat usaha juga turut merobohkan bangunan mereka.
Nantinya fungsi kawasan ini akan dikembalikan.
Sebagai trotoar dan taman.
Tim Liputan CNN Indonesia.